Menko Polhukam Mahfud MD menegaskan kebijakan larangan mudik dalam upaya memutus rantai COVID-19.
Yang resmi berlaku mulai 24 April 2020 berlaku di seluruh wilayah di Indonesia.
Larangan mudik pun dimungkinkan akan diperpanjang hingga akhir Desember 2020.
Dengan pertimbangan cuti Idul Fitri yang dipindah ke bulan Desember.
Meski aturan larangan mudik berakhir hingga akhir Idul Fitri,
Larangan mudik tersebut dapat diperpanjang hingga situasi Indonesia kondusif.
Mahfud menambahkan dengan resminya larangan mudik ini,
Penegakan hukum yang dilakukan aparat akan semakin ketat.
Sehingga masyarakat diimbau dapat mematuhi aturan tersebut.
Perkembangannya menghendaki pergerakan orang dan barang itu harus dibatasi, bisa diperpanjang.
Karena kalau antisipasi pemerintah kan begini.
Cuti Lebaran, cuti hari raya ini kan ditiadakan.
Itu artinya antisipasi kita sampai Desember.
Meskipun di dalam banyak prediksi diperkirakan Juli sudah akan selesai.
Tetapi kita mengantisipasi itu sampai Desember.